Pengerahan massa Partai Persatuan Pembangunan kubu Djan Faridz pada hari Minggu siang berbuntut masalah.
Ya, satu simpatisan tewas setelah dilempar mercon dan rekannya mengalami luka bacok.
Akibat dikeroyok orang tak dikenal selepas mengikuti acara.
Didin Sumaryanto, warga Dusun Bolawen, Kabupaten Sleman, tewas.
Usai acara tablik akbar simpatisan P3 kubu Djan Faridz di lapangan Denggung, Sleman.
Didin yang sedang dalam perjalanan pulang berpapasan dengan sekitar 20 pengendara bermotor dari arah berlawanan di kawasan Kebon Agung.
Tiba-tiba, salah satu pengendara melempar benda yang diduga peledak sejenis mercon ke arah Didin.
Mereka juga menganiaya rekan Didin, Taufan Pulung Sunggoro.
Akibat peristiwa ini, Diden Sumaryanto tewas di lokasi kejadian, sedangkan Taufan Pulung terluka akibat senjata tajam.
Didin tewas akibat luka parah di leher sebelah kanan.
Dan jenazahnya dibawa ke rumah sakit.
Dr. Sarjito, Yogyakarta.
Sementara Taufan Pulung Sunggoro yang terluka dilarikan ke Rumah Sakit Akademik UGM.
Pas di tengah jalan itu orangnya mau pamit pulang, tak copot dari rombongan loh.
Setelah lepas dari rombongan di daerah Jalan Kronggahan itu kayak mercon.
Bantingan dulu, nah, kena leher nih yang korban meninggal nih, yang satunya.
Kena bacok bagian belakang sama pendengarannya berkurang. Polisi belum menemukan.
Keterkaitan kasus ini dengan kasus perpecahan di kubu P3.
Kasus ini masih dalam penyelidikan aparat kepolisian Resor Sleman.
Polisi masih mengumpulkan data dan keterangan saksi.
Termasuk masih mengumpulkan rekaman kamera pengintai di setiap tempat yang dilintasi rombongan.
Korban salah satunya meninggal dunia dan korban lainnya mengalami luka-luka.
Kami sedang mengumpulkan informasi-informasi yang terkait dengan kronologi kejadiannya.
Intinya kami dalam melakukan penyelidikan.
Dewan Pengurus Wilayah DPW P3 Yogyakarta menenangkan simpatisan P3.
Dan menyerahkan penyelidikan kepada aparat kepolisian.
Saya meminta kepada anak-anak muda P3 untuk tetap tenang dan tidak melakukan perbuatan apa pun juga.
Kami percayakan sepenuhnya kepada teman-teman aparat kepolisian untuk menyelesaikan persoalan secara hukum.
Jenazah akan dimakamkan Senin.
Namun keluarga belum bisa dikonfirmasi di mana jenazah Didin akan dimakamkan.
Wahyu Juniawan, Sleman.